Hamba pasrah pada ketentuan Engkau.
Kekuatan Sulaiman hamba ya Allah.
Izinkan hamba menggunakan suling hamba.
Tole yakin sekali.
Tadi sulingnya bergerak.
Pasti sulingnya sudah bisa digunakan.
Rada aneh.
Mas.
Bosen.
Wah, Lintang kenapa?
Dia teman saya.
Wah, kami tidak tahu.
Tiba-tiba dia menabrak kami.
Kayu bakar ini buat kita.
Bisa jualan ini.
Punya orang tua kami.
Kamu berani lawan aku?
Wah, ternyata perempuan ini.
Hanya pura-pura saja.
Kalau jualan jangan di sini.
Keluarkan kelakuan kamu.
Akan kena balasannya.
Panggil saja teman sekampung kalian.
Aku tidak takut.
Teman-teman kita pada ke mana nih?
Kayaknya lagi tidur.
Kita ditantang berantem sama anak kampung sebelah.
Bakar kita mau diambil sama mereka.
Kita juga dilarang berjualan di kampung mereka.
Ini nggak bisa dibiarkan.
Kita harus kasih pelajaran mereka.
Gak seru nih, gak ada yang bisa kita kerjain.
Iya, bener Jo.
Kenapa sih, Jo?
Iya benar, mereka yang mau ngambil kayu bakar kita.
Kok ketakutan kayak gitu?
Mereka mau nyerang kita.
Mereka duluan yang nantangin kita.
Hamba pasrah pada ketentuan.
Engkau. Selamatkanlah hamba ya Allah. Amin.
Cukup.
Ngapain juga ya kita berantem? Iya.
Ngapain juga kita berantem kayak gini?
Ya Rob, ada apa ini?
Perasaanku tidak enak.
Angin ini tidak boleh mengganggu zikirku.
Aku harus lebih khusyuk.
masya allah apa ini
Masya Allah, apa ini?
Allah.
Siapa pun itu yang mengirim.
Semoga itu kembali kepada pengirimnya.
Allah ya Rabb.
Sebentar lagi ada kabar.
Kalijaga kena teluh dan mati.
Kenapa sepi sekali?
Ada apa ini?